Nak, Mama benar-benar merasa bersyukur atas kabar ini.
Setelah penantian mama selama ini, keraguan mama yang berusaha mengikhlaskanmu.
Ternyata Allah sungguh maha baik.
Allah kembali memberikan kesempatan kita untuk bisa bersama lagi, Nak.
Mama berharap kali ini kamu benar-benar ditemukan.
Mama tidak ingin kembali diberikan harapan. Besar ada.
Juga di situ. Makanya saya sama Randy sekarang lagi standby terus di Rumah Sakit Angkatan Laut untuk menunggu kabar. Ini beberapa jam lagi kapalnya akan sandar, makanya kami di sini terus. Jadi mohon.
Sorry banget. Jadi Aldebaran masih hidup. Alhamdulillah. Ya udah nggak apa-apa.
Saya yakin Anda pasti sekarang sibuk ngurusin itu.
Jadi nanti aja kita atur waktu kapan-kapan.
Dapat kabar kalau ternyata Aldebaran.
Mereka lagi nunggu di rumah sakit.
Alhamdulillah ya Allah, No.
Ini benar-benar berita bagus loh.
Ya mudah-mudahan aja jadi kenyataan.
Ini berita bahagia buat Rosa, buat Andin, buat semuanya.
Pasien telah dilaksanakan tindakan medis di kapal.
Selanjutnya, siap untuk dievakuasi ke rumah sakit untuk mendapatkan penanganan medis selanjutnya.
Untuk observasi di rumah sakit.
Setelah ini semoga Bapak semakin cepat sembuh.
Dan juga bisa bertemu dengan keluarga.
Ayo Pak, kita masuk ke mobil.
Keluarga sudah menunggu di rumah.

Di sekitar wilayah patroli terdapat isyarat kedaruratan.
Sehingga kita langsung melaksanakan pengecekan di pulau tersebut.
Dan memang benar kita menemukan ada 3 personil yang mengirimkan isyarat kedaruratan.
Pada saat kita menerima isyarat kedaruratan.
Kemudian kita langsung aksi melaksanakan evakuasi.
Kita temukan di pulau tersebut dua laki-laki dengan satu perempuan.
Informasi yang kita terima pada saat mereka berada di atas kapal.
Mereka adalah penumpang dari maskapai Elang Indonesia.
Yang informasi sebelumnya dinyatakan hilang dan diduga jatuh.
Sal udah sampai belum ya Sal sama Randy di situ?
Saya ingin tahu kabar secepatnya.
Semoga ini bener-bener Al.
Nak, Mama benar-benar merasa bersyukur atas kabar ini.
Setelah penantian mama selama ini.
Keraguan mama yang berusaha mengikhlaskanmu.
Ternyata Allah sungguh maha baik.
Allah kembali memberikan kesempatan kita untuk bisa bersama lagi, Nak.
Kali ini kamu benar-benar ditemukan.

Mama tidak ingin kembali diberikan harapan palsu, nak.
Kira-kira apa ada harapan lagi, Pak, untuk korban yang selamat ditemukan?
Selalu akan ada harapan.
Kita akan update informasi lanjutan.
Apabila memang sudah ada informasi yang memungkinkan kita untuk melaksanakan kegiatan pencarian.
Mudah-mudahan akan lebih banyak orang-orang lagi yang bisa kita selamatkan.
Ketiga korban ditemukan.
Kira-kira kondisi seperti apa, Pak?
Pada saat kita temukan kondisi tiga korban relatif stabil.
Kebetulan KRI Semarang 594 juga memiliki fungsi kapal rumah sakit.
Sehingga kita bisa melaksanakan treatment lanjutan.
Sehingga ketiga korban sampai dengan saat ini kondisinya semakin membaik pada saat kita temukan sebelumnya.
Kita akan update informasi dari Badan SAR.
Kemudian apabila memang sudah ada informasi.
Kita lanjutkan pencarian sampai dengan semaksimal mungkin.
Kita bisa menyelamatkan korban-korban selanjutnya.
Rena sama Askara lagi asik main kan ya?
Pokoknya jangan sampai mereka tahu soal ini.
Kiki takut kalau mereka nanti udah keburu tahu.
Tapi ternyata ini beritanya nggak bener kan.
Pasti mereka sedih, kecewa.
Nah, itu yang bikin Kiki nggak tega lagi ngeliatnya kalau mereka udah sedih.
Kalau kali ini sih gue.
Bener-bener berharap banget ya, Ki, ya.
Bener-bener Pak Bos tuh pulang.
Amin ya Allah, amin amin amin, Mbak.
Moga-moga beneran sama Mas Al.
Mbak Kiki mau ngecek Askara dulu ya.
Oh iya, sekalian gue juga mau cek Rena.

Al akan kembali dong, Ma.
Kok kayaknya kamu kurang senang, kenapa?
Masa orang hilang bertahun-tahun kita nggak senang ditemukan.
Cuman aku mikir.
Fokus Rena akan terbagi.
Dan persoalan Rena dengan.
Akan semakin susah, mah.
Ya, pasti sih ada efeknya juga.